Silakan bunuh aku. Silakan bunuh aku. Jangan sakiti ibundaku. Aku memang akan menghabisi.
Sini, tapi ibumu juga. Apa? Bunda, aku harus mengikutinya. Alhamdulillahirabbil alamin. Ternyata pintu ini hanyalah
sampai jumpa di video selanjutnya

sampai jumpa di video selanjutnya
Ia akan membawaku menemukan keberadaan ibunda. Ia berhenti di sini. Jangan-jangan ibunda.
Subang Larang ada di dalam kamar itu. Aku harus segera memeriksanya. Ibunda! Jangan dekat! Atau aku tidak akan
Segan membunuh ibundamu. Tidak! Jangan, jangan lakukan itu pada ibundaku. Memohonlah kepadaku, karena aku sudah tidak
sampai jumpa di video selanjutnya
Jika ingin, bunuh saja aku. Aku tidak peduli, cepat bunuh aku. Kamu memang anak yang
Baik, rela berkorban demi keselamatan ibundamu.
Baiklah, aku akan mengabulkan keinginanmu. Nimas Rara Santang, apa yang terjadi dengannya?
Kenapa wajahnya bisa tiba-tiba terbayang padaku? Sepertinya ia berada dalam bahaya. Kenapa aku harus khawatir dengannya? Kenapa? Sedangkan dia tidak peduli padaku. Lebih baik aku mencari.
sampai jumpa di video selanjutnya

Menghabisimu, tapi ibumu juga. Apa? Kamu keterlaluan! Tega sekali kamu melakukan ini.
Benar-benar licik. Cepat lepaskan ibundaku. Maaf, aku tidak akan melakukan itu.
Rara Santang, kenapa kau selalu ada di pikiranku? Kenapa nih, Mas? Kenapa cinta ini selalu sangat membunuh diriku?

Sangat luar biasa. Sekarang aku akan menghabisi nyawamu. Nimas, segeralah menuju tempat